Kayak Candy gak bakalan deh.
Buktinya aja dia masih nyimpen foto-foto Antoni.
Dan gue tuh gak mau dijadiin bayang-bayang Antoni.
Thanks banget ya Alva ya.
Kebetulan apa kita lagi bokek banget nih.
Bos, aku belum turun dari Yang Ria.
Gue traktir sekali lagi mau nggak? Mau.
Salah lihat ya?
Itu kan Topan.
Yang sama Aldi sama Steven.
Iya, itu Topan.
Itu pasti Topan.
Kok mereka kenal?
Saya tidak mau bicara dengan kalian lagi.
Pinjamkan kami uang, Tante.
Uangnya Radit tidak cukup lagi buat tidur di hotel, Tante.
Kalian itu sudah jatuh miskin.
Untuk makan saja sudah pas-pasan.
Sekarang kamu mau tinggal di

sekarang kamu mau tinggal di rumah
Di mana?
Kalau begitu, Tante.
Hanya untuk mengontrak rumah 2 bulan saja, Tante.
Nanti saya cicil kembali.
Tante tidak bisa membantu kalian.
Dan tante khawatir.
Terjadi kesalahpahaman dengan paman kalian.
Kalau tante membantu kalian.
Dan kalian sendiri yang membuat.
Sampai Candy keluar dari rumah.
Dia memasukkan Candy ke dalam penjara.
Kalian menabur dan sekarang kalian menuai.
Kalian rasakan akibatnya sekarang.
Tante sudah terlalu tua.
Untuk memikirkan hal-hal seperti ini.
Sekarang tante mau istirahat.
Lis, aku udah bener-bener aus, Lis.
Apa aku yang harus depan?
Lihat sendiri.
Kita aja yang berdua ke depan.
Ya udah deh.
Ternyata ada juga cewek cantik dekat sini ya.
Mau ke mana? Jangan lari lu.
Pak, tolong kita, Pak.
Kenapa lo? Hah?
Hampir aja aku tangkap.
Gara-gara aku haus minum.
Kamu jadi hampir jahatin deh sama orang mabuk itu.
Ternyata kesusahan ini ada hikmahnya juga.
Baru pertama kali ini aku dan Neil saling membantu.
Untuk hal yang baik, saling bantu.
Bukan untuk menjahili orang lain.
Sekarang aku sadar kalau Neil sayang sama aku.
Ada apa sih?
Siapa nih di kamar mandi?
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Kalau mau wangi-wangi, jangan di tempat ngantri, Mbak.
Saya duluan, Mbak.
Saya udah dari tadi.
Disinting tuh orang.
Tinggal segini uang kita mah.
Cuma segini ya, Pak.
Gak cukup, Pa.
Buat nambahin nginep di tempat ini lagi.
Kita harus tinggal di mana?
Kalau ketemu sama teman-teman mama.
Papa jual aja tuh jam tangan Papa.
Perhiasan mama juga udah habis dijual.
Mama, kenapa sih?
Kasian kan Papa?
Selama ini, Papa berusaha untuk
Untuk memenuhi kebutuhan kita semua.
Semua papa yang penuhi.
Walau harus menggunakan kartu kredit.
Sekarang, di saat susah.
Kenapa Mama hanya bisa mengeluh?
Aku harus minta bantuan sama siapa?
Selama ini kita hanya bergaul dengan keluarga yang kaya.
Dan hanya saling bersaing kekayaan.
Pasti gengsi minta tolong sama mereka.
Dan belum tentu.
Mereka mau bantuin kita.
Dulu, aku bisa mengira kesedihan anak-anak jalanan itu.
Aku bisa mengirap penderitaan dan kekhawatiran mereka.
Kini, aku benar-benar merasakannya sendiri.
Betul-betul perasaan yang mengerikan.
Tidak punya tempat tinggal.
Tidak tahu apa yang akan dimakan besok.
Tidak tahu akan jadi apa.
Andai aja kamu ada di sini.
Aku betul-betul takut, Fa.
Aku betul-betul sangat takut.
Tapi aku malu ngasih tahu kamu.
Lo yakin mereka sini, Di?
Jadi gini, Fa.
Tadi sore kita nggak sengaja ketemu sama Tante Diana dan Om Radit.
Mereka masuk deh ke penginapan ini.
Punya mata gak sih?
Berarti Nela sama Lisa di sini juga dong?
Ada nggak ya cara lain untuk nolongin mereka?
Loh, itu kan kesalahan mereka sendiri.
Jadi mereka harus menanggung kejahatannya mereka sendiri.

iya sih mereka emang jahat ya yang
tapi kasihan mereka
sekarang mereka tinggal di penginapan kumuh

apakah mereka akan menanggung kejahatannya ya
aku tak tahu mas
aku cuma mau berhenti
Mereka.

tapi kasihan mereka

Ya seharusnya mereka tuh jangan nginep di penginapan dong.
Cari saja rumah petak yang murah.
Sudah jatuh miskin, masih berani nginap di penginapan.
Jadi saran Eyang.
Mereka harus tinggal di rumah petak.
Ya, saran itu.
Kali ini bantuan Eyang hanya sebatas saran itu.
Karena Eyang tidak mau membantu keluarga yang jahat seperti keluarganya Radit itu.
Maaf, Pak. Kadang-kadang kemiskinan itu membawa hikmah.
Mereka bisa belajar dari penderitaan orang lain.
Dan di dalam kemiskinan, mereka bisa belajar kerja keras dari orang lain itu.
Makasih ya, Yang, atas sarannya.
Ntar aku sampein sama mereka.
Makasih ya, Yang ya.